Itu doang kekuatan lo, Aldebaran.
Sekarang lo rasain.
Saya akan jebloskan Anda ke penjara.
Tulisan ini untuk kamu.
Tolong kamu terima ya.
Ini tulisannya I love you.
Dari Elsa buat kamu, Nino.
Tadi Elsa juga cerita kalau sikap kamu ke Elsa jauh lebih baik.
Kamu sekarang kasih gelang, bunga, makanan kesukaan Elsa.
Apa benar begitu, Ma?
Kalau memang benar, berarti itu tandanya kamu sudah mulai bisa memaafkan Elsa kan, No?
Senang sekali kalau itu benar.
Beberapa hari lalu Elsa sempat nelfon juga.
Elsa ngucapin terima kasih atas hadiah gelang dan juga bunga.
Padahal aku sama sekali tidak pernah mengirimkan itu ke Elsa.
Mau sampai kapan Elsa kayak gini ya, Pak?
Kita berusaha, kita berjuang, dan juga kita berdoa.
Supaya Elsa segera sembuh.
Sama Allah.
Aku
Aku.
bri kami benar benar va
ekipen kalian punya kebajet selera
Pal.

Kekuatan lo, Aldebaran.
Sekarang lo rasain.
Pak, nggak apa-apa, Pak.
Anda sekarang nggak bisa ke mana-mana lagi.
Saya akan jebloskan Anda ke penjara.
saya akan jebluskan anda ke penjara
Pak, tangkap aja orang ini, Pak.
Tangkap aja, Pak.
Berani juga lo ya.
Saya udah nggak mau jadi orang jahat lagi.
Hei,
Tangkap, Pak. Ayo, Pak, tangkap.
Pak.
Pak, tangkap aja orang ini, Pak.
Tangkap aja, Pak.
Berani juga lo ya.
Saya udah gak mau jadi orang jahat lagi.
Saya melakukan itu.
Karena memang saya butuh biaya.
Untuk biaya berobat.
Kok berhenti, Pak?
Lalu Anda boleh pergi.
Lo pikir gue bakal percaya?
Sama trik lo, Aldebaran.
Anda lepaskan Boim.
Saya biarkan Anda pergi.
Terima kasih ya, Pak. Bapak baik sekali.
Ya. Setidaknya sekarang kita dapat empat anak buah dia.
Kamu kenapa sih?
Kok nendangnya keras banget? Kenapa sayang?
Mas Al mana ya? Kok nggak balik-balik?
Katanya cuma sebentar.
Kok lama banget?
Kita telepon papa yuk.
Kok gak diangkat sih?
Mas Al ditelepon dari tadi kok nggak diangkat, kenapa ya?
Kok perasaan aku jadi gak enak?
Ini sih kangen juga. Iya, nanti ketemu.
Dapat kabar tentang Mas Al nggak?
Din, Din, kamu kenapa?
Ini dia tadi dia tuh aktif banget.
Nendang-nendang mulu kerjaannya. Jadi.
Pasti kamu karena kamu tegang jadi berpengaruh ke kandungan kamu, udah kamu harus relax ya.
Kamu tenang ya, sayang, ya.
Udah enakan?
Udah jauh.
Jadi udah mendingan sekali.
Kamu tenang ya. Kamu tahu kan suami kamu, Al.
Dia nggak akan pernah ingkar janji. Dia pasti akan datang.
Kan udah janji sama kamu, mau ada om kamu datang ya.
Lo harus tenang ya.
Al itu orang yang hebat loh.
Belum lagi ada orang kepercayaan gue, si Riza.
Ya, mudah-mudahan semuanya bakal baik-baik aja.
Makasih ya, Mbak.
Nanti ikut makan malamnya sama omaku di sini.
Aduh, gimana gue jadi nggak enak.
Itu kan bisa dibilang acara keluarga.
Ya nggak apa-apa, kalian juga udah dianggap keluarga.
Kebetulan aku ada baju ganti di mobil, nanti kita ambil.
Ini namanya istri yang luar biasa.
Udah prepare ya, Tante.
Yaudah kalau gitu aku ngambil dulu di mobil ya.
Om Irfan nih, bentar ya. Ya.
Om nungguin kamu buat Sherlock belum juga.
Tolong dong kirimin lokasi rumah suami kamu.
Iya, maaf om, maaf om, aku lupa tadi aku sibuk banget soalnya.
Gak apa-apa, kamu sibuk ya?
Kalau sibuk ya udahlah. Kita atur schedule lagi, ya.
Oh, jangan dong, harus hari ini dong, Om.
Aku udah masak loh, ya.
Yaudah kalau gitu aku langsung send location sekarang.
Oke, aku tunggu ya.